Tapi sekarang benar-benar saya tidak punya uang.
Meskipun ibu opo-opo juga saya tidak punya sepeser pun.
Percuma Bapak punya anak sukses kalau nggak bisa bayar utang.
Itu adalah utang saya, Bu.
Insya Allah, Bu.
Bulan depan akan saya lunasi.
Kalau begitu sebagai jaminannya sepeda Bapak saya bawa. Bu, Bu, Bu. Terima kasih. Nah, dan ini uangnya tolong dihitung dulu ya, Pak ya. Makasih, Bu. Sama-sama. Bapak Martono.
eh bu bu

Bismillahirrahmanirrahim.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
Pak, bangun, Pak.
Lu kenapa sih gelisah dari tadi mondar mandir?
Mondar mandir. Ya, bukannya gitu, Kang. Perjalanan kita ketunda lagi nih.
Iya, lu gak kasihan apa sama bapak tua ini?
Ya, gue kasihan, tapi gue juga pengen cepet nyampe Jogja.
Ya, sama gue juga, Dim. Ya tapi sabar.
Kalau sabar-sabar terus kapan nyampe nya, Kak?
Sabar sampai nunggu bapak ini siuman.
Dia bisa pulang sendiri, baru kita juga pergi biar tenang.
Bukan gitu, Kak.
Pak, Bapak udah siuman, Pak?
Bapak di puskesmas sekarang.
Tadi kita menemukan bapak itu tergeletak.
Pak, Bapak jangan main gerak dulu, Pak.
Gerak, Pak. Kondisi Bapak belum pulih benar.
Bapak nyari apa?
Uang pensiun saya.
Emangnya Bapak taruh di mana tadi?
Kok nggak ada?
Aduh, Pak, Bapak ingat-ingat lagi.
Iya, nggak ada.
Kalau begitu saya harus segera pulang.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Lebih baik Bapak istirahat di sini dulu, Pak.
Kondisi bapak itu belum pulih benar.
Takutnya nanti Bapak kenapa-napa.
Saya harus segera pulang.
Istri saya sakit di rumah.
Kalau gitu gini aja, Pak.
Biar kita antar ya, Pak ya. Bapak.
Bapak lebih baik jangan dulu gunakan sepeda itu.
Biar adik saya aja, Pak, yang naikin sepedanya.
Biar Bapak naik sepeda saja.
Kesehatan Bapak kan masih kurang baik, Pak.
Takutnya nanti kalau Bapak naik sepeda tiba-tiba terjadi apa-apa kan.
Adik saya aja, Pak, nggak apa-apa kok.
Kak, gue mana bisa naik sepeda tua.
Kalau Nak Dimas yang harus naik sepeda.
Bapak nggak usah khawatir, Pak.
Dimas itu dulu waktu perayaan 17 Agustus aja, Pak.
Juara satu naik sepeda.
Jadi nggak apa-apa, Pak.
Lu yang bener dong.
Juara satu dari mana gua?
Naik sepeda juga gak bisa.
Kalau bapak-bapak itu tiba-tiba pas naik sepeda.
Itu terjadi apa-apa, semaput.
Lu gak kasian apa?
Terus kalau ntar gue yang semaput gimana?
Ya maksud gue, lu kan harus tolongin orang tua dong.
Ya udah deh.
Udah, Pak, ayo Pak, biar naik motor saya aja.
Nggak apa-apa, Pak, biar adik saya. Ya kan?
Iya, Pak, silakan, Pak.
Jatuh.
Woi.
Yang ini, Pak.
Alhamdulillah. Pelan-pelan.

bahas hat coroni
Gana.
Iya, Pak. Adik saya. Dimas!

Hampir aja gue mati, Kak. Iya, untung kan lu belum mati kan?
Jangan nyumpahin dong lu. Mana sih lu? Yang penting kan lu sekarang udah selamat dengan sampai. Jantung.
Nih gua. Ya udah, Pak, standar di sini aja, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa. Ya. Ayo, silakan masuk dulu. Oh, iya, Pak. Silakan, silakan. Iya, Pak. Lu. Ya, Pak.
Istirahat dulu. Saya akan mengambil kelapa muda di belakang untuk kita berbuka puasa.
Seger kan kalau berbuka puasa dengan es kelapa muda. Seger, Pak. Apalagi tadi habis naik sepeda, capek. Iya, Pak. Ya, tunggu.
Sebentar ya. Makasih, Pak, ya. Makasih, Pak. Waalaikumsalam. Ibu Parti, silakan duduk, Bu. Nggak usah, saya ke sini mau nagih utang.
500 ribu yang Bapak janjikan kemarin. Tapi pensiun saya hilang, Bu. Gimana sih, Pak? Utang tetap utang, harus
Bayar. Saya tahu, Bu. Tapi sekarang benar-benar saya tidak punya uang. Meskipun Ibu opo-opo juga saya
Tidak punya sepeser pun. Percuma Bapak punya anak sukses kalau nggak bisa bayar utang. Itu adalah
Utang saya, Bu. Bukan utang anak saya. Insya Allah, Bu. Bulan depan akan saya lunasi. Kalau begitu.
Sebagai jaminannya sepeda Bapak saya bawa. Bu, Bu, Bu. Bu, Bu, jangan, Bu. Kalau sepeda ini diambil, saya nggak
Bisa ke mana-mana, Bu. Itu urusan Bapak. Kalau mau kembali sepeda ini bayar dulu dong utangnya.
Bu, maaf Bu, jangan dibawa sepedanya, kasihan bapak ini. Kamu nggak usah ikut campur, ini urusan saya. Bu, Pak, Pak, Pak. Bu, Bu, Bu. Yaudah, Pak, kita
Masuk yuk, Pak. Pak, sabar ya, Pak.
Demam ibu naik lagi.
Hutang kita sama Bu Parti gimana, Pak?
Ibu nggak usah mikirin itu. Itu urusan Bapak.
Ya, kita ini hanya perlu bersabar, Bu.
Ibu istirahat saja.
Mbok, coba telepon Handoyo, anak kita, Pak.
Bu, Bapak berat kalau mau menghubungi Handoyo.
Tapi dia pasti bisa bantu masalah kita, Pak.
Handoyo itu tidak pernah menghubungi kita.
Nggak mau dibilang ngemis.
Dia kan tetap anak kita, Pak.
Buat kita, Bu.
Tapi buat dia itu tidak.
Sudah, kamu tenang saja.
Jangan banyak pikiran.
Jadi gak enak nih sama Pak Priyatna.
Kalau kita lama-lama di sini.
Terus menurut lo kita harus gimana?
Gue juga gak tega sih ninggalin mereka.
Apalagi pas gue ngeliat kejadian yang tadi tuh.
Sepeda diambil.
Ada apa, Pak?